Informasi selanjutnya, dalam pertemuan Presiden Joko Widodo dengan Perdana Menteri Jepang Shinzo Abe.
Disepakati sejumlah kerjasama di bidang ekonomi.
Kesepakatan bilateral ini setidaknya meredakan ketegangan hubungan Indonesia-Jepang.
Akibat mega proyek kereta cepat Jakarta-Bandung.
Kerjasama Indonesia-Jepang sempat menegang setelah pemerintah Indonesia.
Menolak proposal pembangunan kereta cepat Jakarta-Bandung yang disodorkan Jepang.
Padahal pemerintah Jepang sudah menggelontorkan dana 3,5 juta dolar Amerika Serikat.
Untuk studi kelayakan pembangunan proyek kereta cepat di Indonesia.
Pemerintah Indonesia malah menunjuk konsorsium Tiongkok sebagai mitra konsorsium.
Badan Usaha Milik Negara untuk menjadi pelaksana mega proyek kereta api cepat Jakarta-Bandung.
Untuk mendanai mega proyek ini, China Development Bank diperkirakan.
Mengucurkan pinjaman senilai 5 miliar dolar Amerika.
Atau setara 73,45.

Pemerintah Jepang pun meradang atas keputusan Indonesia menunjuk investor Tiongkok.
Jepang mengancam akan mengevaluasi seluruh kerjasama ekonomi.
Hingga mencabut investasinya di Indonesia.
Meski ditolak, usaha Jepang tak berhenti sampai di sini.
Jepang menawarkan proyek baru jalur kereta api Jakarta-Surabaya.
Berbeda dengan kereta cepat Jakarta-Bandung.
Pembangunan kereta cepat Jakarta Surabaya tetap menggunakan.
Jalur yang ada saat ini.
Pembangunan diarahkan untuk memperkuat bantalan dan menata jalur lintas sebidang.
Demi keamanan masyarakat.
Akhirnya, dalam lawatan Shinzo Abe ke Indonesia,
Kedua belah pihak menyampaikan kesepakatan mengenai pembangunan kereta api cepat Jakarta-Surabaya.
Kesepakatan itu disampaikan Presiden Joko Widodo dalam keterangan pers.
Bersama dengan Perdana Menteri Jepang Shinzo Abe di Istana Bogor, Minggu 15 Januari 2000.
Kita juga sepakat untuk meningkatkan kerjasama di bidang ekonomi termasuk.
Rencana pembangunan Pelabuhan Patimban.
Yang kedua, pengembangan Blok Masela.
Yang ketiga, diskusi awal mengenai pembangunan jalur kereta api Jakarta-Surabaya.
Presiden Joko Widodo juga menyatakan kesepakatan peningkatan kerjasama di bidang ekonomi.
Dalam bidang pembangunan Pelabuhan Patimban.
Di Subang dan rencana pembahasan Blok Masela.
Muhammad Kadapi, CNN Indonesia.